Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito mengatakan,
Masker scuba dan buff kurang efektif dalam menangkal virus corona.
Sebab kedua jenis masker itu berbahan satu lapis, terlalu tipis.
Sehingga memiliki potensi tembus yang lebih besar.
Selain itu, masker scuba memiliki kecenderungan ditarik ke leher.
Sehingga penggunaannya tidak tepat.
Masker yang baik adalah masker bedah.
Dan ini biasanya digunakan untuk terutama orang-orang yang sedang sakit.
Atau memiliki gejala, dan juga bisa menggunakan masker kain.
Untuk masyarakat yang sehat.
Masker kain yang bagus adalah berbahan cotton dan berlapis 3.
Warga diimbau untuk mengenakan masker bedah atau masker kain.
Yang terdiri dari tiga lapis kain katun.
Tim Liputan.
Indonesia.